Masya Allah, lagi pada bungkus-bungkus kado. Ini benar-benar situasi momen yang sangat.
Mengharukan nih. Lecet, bos. Lihat tuh Ustazah Nurul. Ya Allah, dari belakang aja cakep bener, apalagi.
Ibadah coba kalau jalan itu dikasih coba itu matanya ditaruh di kaki.
Udah. Alhamdulillah udah selesai. Apa nih?
Ini habis pada dari mana? Pada dekil begini.
Mana bau banget lagi.
Bimo, kok baju orang pada kotor?
Aduh, aduh, aduh.
Asun, kita itu tadinya lagi nyebarin selembaran.
Tapi, tapi, dan tapi kita masuk ke got.
Karena ada anjing galak di rumah.
Aduh, aduh, aduh.
Itu mana?
Nanti Pasur Kitty kalau ada orang masuk gerbangnya dibuka besar ya.
Soalnya ada sunatan masal.
Eh, siapa kal? Siapa?
Pasrikiti.
Belum pada sunat, Pasrikiti.
Belum disunat, udah wayak.
Awas ya Haikal, gara-gara kamu nih.
Tahu juga, ini gara-gara kamu.
Gara-gara kamu nih, kita didaftarin.
Abun, kamu nggak boleh marah sama Haikal.
Haikal itu kan maksudnya baik.
Masa kamu sampai tua nggak mau disunat?
Betul kata ibu kamu tuh.
Kalau sampai tua belum disunat, ujung-ujungnya alot.
Ntar dipotongnya pakai gergaji.
Ih, serem anunya nanti melehoy.
Nah, tuh denger.
Sekarang apa entar digergaji?
Yaudah kalau begitu pada masuk.
Pada masuk aja, pada masuk.
Lama banget sih Mail nih.
Pak de.
Kan di belakang ada toilet.
Pakai yang belakang aja.
Ngapain di sini?
Aduh, saya jadi bingung.
Gak nunggu tapi nunggu.
Ustadz gimana sih?
Sebentar, sebentar, Pak De.
Gimana Mail, udah apa belum?
Eh, kamu bilang udahnya tuh yang bener dong, yang tegas.
Udah apa belum?
Hah? Jangan ragu-ragu kayak gitu.
Ah, udah gini aja deh, Pak Ustadz.
Mendingan cari toilet yang lain deh.
Aduh, bukan Pak De.
Saya tuh nggak.
Mail udah apa belum sih?
Belum, belum, durung.
Loh, kok tadi bilangnya udah, sekarang belum?
Jadinya gimana sih?
Ah, tuh kan Pak Ustadz.
Ya udah, pakai yang belakang.
Biar ini si Ismail nyelesaikan.
Nah, ini mau keluar nih.
Nah, ini Ismail, Pak De.
Jadi gini Pak De.
Saya itu sedang memastikan sama Ismail apakah dia ini sudah di.
Sunat atau belum?
Kalau belum, rencananya besok Ismail ini mau ikutan acara sunatan masal.
Saya pikir ngapain nungguin sampai Ismail kebelet begitu.
Jadi gimana Mail?
Udah apa belum?
Tolong kamu jawab dengan tegas dan lugas.
Udah apa belum?
Ya berarti besok bisa ikutan?
Besok mau di?
Daftar sama Princess Lia di Amin Zaman Terakurat.
Pokoknya ibu-ibu ini harusnya itu daftarnya sama saya.
nggak usah bu

Udah dijamin.

Amalia, Butet, ya.
Ustadz tahu banget kalian itu semangat sekali dalam berlomba lomba untuk kebaikan ya.
Tapi alangkah lebih baiknya ya kalau kalian itu melayaninya satu persatu saja.
Saling bergantian ya.
Gak usah pakai rebutan.
Sampai di sini fahim tuh?
Anaknya mana tuh? Nggak ada tuh. Anak saya. Aduh, iya, sama tuh nggak ada.
nih anaknya kemana tuh
Eh.
Nah.
tung anaknya kemana

mau ke mana kalian

Nama kalian udah aku catet gede-gede.
Ah, kalian rese banget.
Mau? Ya. Ini.
Siapa ya?
Nih, alhamdulillah ya.
Kalian itu sudah terdaftar buat disunat besok pagi.
Ah, pokoknya aku nggak mau disunat.
Aduh, kamu tuh gak bisa ngelak.
Kamu udah terdaftar.
Untuk sunatan massal.
Kamu tuh gak bakal bisa ngelak.
Kamu pastinya bakal disunat-sunat juga kok.
Afwan, Positi.
Ustazah Nurulnya tuh ke mana ya, Pak?
Kok dari tadi itu udah kelihatan sih?
Ya sebenarnya Mak Empong nggak tahu pasti Ustazah Nuyuy pergi ke mana.
Cuman dia bilang katanya mah mau ke kota.
Ya kali mah ada urusan.
Allah, lagi pada bungkus-bungkus kado.
Ini benar-benar situasi momen yang sangat mengharukan.
Lihat tuh Ustazah Nurul.
Ya Allah, dari belakang aja cakep bener.
Apalagi dari depan.

Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Eh, jangan dibawa.
ini baru beli
Apaan sih tuh?
Nabrak lagi.
Ini amal ibadahnya.
Bukan masalah amal ibadah.
Coba kalau jalan itu dikasih coba.
Itu matanya ditaruh di kaki ya?
Jadi ente ngeliat kalau ada sini aneh lewat.
Mau di perempatan.
Ih, nggak apa-apa daripada kecelakaan.
Ini ngapain sih bawa ginian?
Ih, mau tahu banget.
Ini hadiah buat Ustazah Nurul dari bos aneh, Bos Zaki.
Yang ganteng. Ada duit juga.
Ayo, jangan lihat, jangan lihat.
Entah jelek lagi dalamnya.